Sementara kalau yang muncul namanya kita akan segera follow up.
Kita sudah mengirimkan surat kepada pihak-pihak terkait yang kita minta jadwal untuk kita.
Silaturahim. Siapa saja itu, Pak? Dari partai-partai yang menjadi latar belakang, misalnya di sini ada PDI, ada Golkar, kita akan silaturahim. Nah, yang sudah confirm untuk waktunya dari PDI, sudah ada confirm waktu, terus dari
Sementara kalau yang muncul namanya kita akan segera follow up. Termasuk mungkin nanti.
Gus Dibri kita akan silaturahim ke Mangkunegaran dulu, baru setelah itu kan sudah ada partai-partai.
Yang mengusung beliau ya setelah kita bertemu dengan beliau kita akan confirm ke partai-partai.
Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.